Dalam sebuah pertandingan game online, biasanya dipandu oleh dua orang shoutcaster yang berperan sebagai komentator dan menganalisis pertandingan agar lebih menghibur penonton.
Seperti Tiara Evalda atau yang lebih dikenal dengan Ravalda.
Ravalda awalnya terjun ke dunia e-sport sebagai pemain game online.
Namun sejak 3 tahun terakhir, ia lebih aktif menjadi shoutcaster di turnamen-turnamen game online.
Sebagai caster wanita, tak jarang Ravalda dibenturkan dengan stigma gender dalam dunia e-sports.
Namun, ia tetap melakoni profesinya dan memiliki impian untuk menjadi pelatih tim game online.
Karena sebelum jadi caster itu aku jadi player, aku udah pernah wakilin Indonesia di Singapura juga, terus aku udah pernah jadi tim event juga.
Mungkin yang belum, apa ya, aku belum jadi coach, aku belum pernah jadi coach sih.
Ya pengen, tapi lebih ke arah impian aja.
Telah 5 tahun berkecimpung sebagai shoutcaster di game online.
Kegemarannya di ranah e-sports menuntunnya hingga menjadi seorang shoutcaster seperti saat sekarang ini.
Impiannya sederhana, ia ingin e-sport Indonesia lebih dikenal di mata dunia.
Sebenarnya sih kalau ngomong aku pengen banget event internasional tapi atas nama Indonesia. Jadi broadcast tim Indonesia.
Yang memang diterbangkan ke sana kayak mungkin the international, Asian Games khusus Indonesia yang bisa ngelihat langsung di venue.
Kita ada event kayak gini aja, senangnya setengah mati sih kalau menurut aku.
Keduanya sama-sama punya mimpi memajukan e-sports dalam negeri.
Keduanya juga turut memberi warna dalam dunia komentator game online di Indonesia, termasuk perhelatan cabur eksibisi e-sport di PON Papua.